Aksi pembiusan dan pengeboman ikan di Selat Makassar.
Yang memaksa aparat Kementerian Kelautan dan Perikanan meningkatkan patroli.
Namun tidak mudah menangkap pelaku selain lebih menguasai lokasi.
Pelaku terbilang nekat meski sudah diberikan peringatan.
Akibatnya pengejaran yang dramatis tidak terhindarkan.
Aksi pengejaran tak terhindarkan.
Setelah tiga nelayan Pulau Gondong, Bali, Pangkep, Sulawesi Selatan,
Tidak mengindahkan peringatan tim patroli destructive fishing.
Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Mereka kedapatan akan menggunakan bom di gugusan karang sekitar pulau.
Karena lebih menguasai lokasi, pelaku dapat meloloskan diri.
Pengejaran dilanjutkan ke Pulau Gondang, Bali, tetapi pelaku tidak ditemukan.
Ironisnya Pulau Gondang Bali yang berada di Desa Matiro Matae
Kecamatan Liukang Tupak Biring.
Pangkep dengan jarak lebih dari 40 mil laut dari kota Makassar.
Merupakan kawasan taman wisata perairan yang dilindungi oleh undang-undang.
Mungkin kalau kita sudah tangkap satu dua orang.
Supaya ada efek jera barangkali.
Cuman kendala di lapangan, mereka juga sudah mengetahui kelemahan-kelemahan pengawas.
Tadi kita bisa lihat sendiri pengejaran di atas terumbu karang.
Di gugusan kawasan konservasi sendiri.
Kita agak kesusahan di sini untuk mengejar mereka.
Kita sudah mencoba untuk mengelabui mereka.
Dengan menggunakan kapal nelayan sendiri untuk mengejar mereka.
Tapi mereka sudah.
Sejumlah kendala menjadi catatan penting Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Yang hanya dapat mengungkapkan dua kasus pembiusan.
Serta pengoboman ikan pada 2015 dan 2015.
Adapun pada 2016, Mabes Polri telah menangani 22 kasus penyalahgunaan bahan peledak.
Yang 20 kasus di antaranya terjadi di wilayah Sulawesi Selatan.
Tahun ini penyalahgunaan bahan peledak cenderung menurun menjadi 84 kasus.
Yang ditangani oleh Mabes Polri.
Dan 9 kasus di antaranya terjadi di wilayah Sulawesi Selatan.
Alwi Fauzi, Pangkep.